Ya, dan agar tidak terjadi kemacetan akibat penumpukan kendaraan di pintu tol,
Jasa Marga akan menggratiskan biaya tol saat antrian kendaraan mencapai lebih dari 3 km.
Saat mengunjungi Tol Ngawi di kilometer 5.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono mengaku
Telah menyerahkan kewenangan kepada Kepala Koordinator Lalu Lintas.
Untuk mengambil keputusan saat terjadi kemacetan yang mengular panjang di jalan tol.
Berdasarkan kesepakatan bersama, saat kemacetan di pintu tol mencapai lebih dari 3 km,
Maka Jasa Marga akan membuka pintu tol dan membebaskan biaya tol. Ini sudah disepakati oleh tim itu dari jasa dari BUJT, dari perhubungan, dan dari Korlantas. Artinya 5 km. Kalau ada antrian 5 km dibuka bebas supaya lepas.
Itu bisa dilepas.
Tadi kita contoh di Kertasari juga.
Dengan hampir 3 km kita lepas.
Habis itu kita butuh lagi untuk biaya lagi.
Jadi hanya melepas kalau antrian sampai mencapai minimal 3 km.